Masalah kebocoran data kini kian mengkhawatirkan. Secara bertahap kebocoran terus terjadi dari data publik hingga disebut-sebut data rahasia negara.
Rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi kini akan diajukan di paripurna dan disebut-sebut juga menjadi prioritas untuk segera disahkan.
Namun sejumlah kekhawatiran masih muncul seperti posisi lembaga pengawas PDP dalam eksekutif yang ditakutkan malah tidak bertaring.
Serta apakah regulasi baru ini soal sanksi dan juga denda mampu memacu pemegang data lebih memperketat sistem pertahanannya?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Pertama adalah Ketua Panja RUU PDP DPR RI Abdul Haris.
Kemudian juga ada Ketua Indonesia Cyber Security Forum, Ardi Suteja, dan peneliti Lembaga Studi dan Advokasi Masyarakat atau ELSAM, Syefera Danmadinah.
Selamat malam Bapak dan Ibu sekalian, salam sehat. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam, harapannya tentu dalam kondisi sehat.
Dan itulah tanggapan dari Kepala BSSN. Saya akan ke Mas Arief Suteja terlebih dahulu.
Mas Arief, ketika direspon tidak ada perangkat elektronik yang disebut bermasalah, ini apakah kemudian hanya
Menenangkan publik atau jangan-jangan memang kondisinya tidak sedarurat yang kita khawatirkan, Mas Ardi?
Terima kasih, Mas Bram ya.
Ya, saya agak terkejut aja melihat tadi wawancaranya, tapi.
Intinya gini ya, yang namanya peretasan itu tidak mudah terdeteksi.

Tidak ada yang tahu ya, teknologi juga tidak mungkin mengetahuinya.
Kita biasanya tahu ada peretasan itu ketika teman-teman media mengangkat isunya itu.
Bahwa itu tadinya peretasan. Padahal kegiatan peretasan itu mungkin sudah terjadi atau dilakukan jauh hari sebelumnya.
Dan itu saya mungkin koreksi Pak Kepala tadi ya.
Itu bukan selalu kok peretasan itu harus mengganggu perangkat atau infrastruktur elektronik.
Jadi peretasan juga mencuri, ya. Kita bilangnya menyalin data.
jadi peretasan juga mencuri kita bilangnya menyalin menyalin data
2017 ya, waktu ransomware WannaCry 2017 ya.
Dan tadi juga disampaikan ya, saya juga bingung aja.
Ini kayaknya posisi kita ini nggak berbeda dengan tahun 2013 ya.
Ketika kita mulai menginisiasi dibentuknya Badan Siber Nasional.
Yang sekarang menjelma jadi BSSN. Artinya apa? Kita mundur lagi ini situasinya.
Baik, tapi kalau kita lihat kemudian seperti yang disampaikan.
Menkominfo tadi Johnny G Plate mengatakan sudah ada pembentukan dan inisiasi dari Bapak Presiden langsung.
Yaitu Emergency Response Team. Apakah kemudian ini melihat respon yang berbeda?
Kontradiksi sikap begitu. Seperti apa Anda melihat, Mas Ardi?
Jadi gini ya, kita sama, saya menghadapi situasi ini persis apa yang terjadi waktu 2013 ya.
Waktu itu kita menginisiasi bentuk pembentukan Badan Siber Nasional itu ada Mas.
ada masalah yang terjadi itu kondisi dari bssn bssn itu menjelma dan bssn itu menjelma

Presiden RI itu disadap, ya, itu pemicunya.
Nah, sekarang kalau misalnya meledak bocoran data, artinya tidak ada perubahan ya.
Ada sistem, ada perangkat, ya, ada lembaga yang tidak berfungsi untuk mengamankan semua ini. Ya.
Jadi sekarang kok dibentuk task force ya, satgas apa pun namanya.
Saya tidak melihat ini akan menyelesaikan masalah karena masalah fundamentalnya itu tidak pernah diperbaiki.
Baik, apakah Anda kemudian melihat ini semacam aksi pemadam kebakaran gitu?
Ketika ada api baru bertindak kemudian.
Bukannya selalu seperti itu?
Oke, baik. Saya akan minta tanggapan dari Pak Abdul Haris.
Sebagai Ketua Panja, informasi memang sudah akan dibawa ke paripurna segera.
Mengapa rasanya cukup lambat, Pak, sampai akhirnya kita berlarut-larut sampai Presiden akhirnya membuat tim khusus yang namanya Emergency Response Team ini?
Ya, tentang RUU ini kenapa cukup lama?
Mungkin masyarakat sudah banyak tahu bahwa ada perbedaan antara DPR dengan pemerintah terkait dengan lembaga pengawasan perlindungan data pribadi.
Atau Lembaga Penyelenggara Perlindungan Data Pribadi.
Sampai di mana di DPR itu maunya independen, di pemerintah maunya ada di bawah Kementerian Kominfo.
Akhirnya ketemu titik temunya yang di bawah presiden langsung bertanggung jawab pada presiden.
Nah, kemudian terkait dengan makin ke sini makin marak bagaimana?
Saya juga tadi terkejut dengan statement Bapak Kepala BSSN itu.
Mana ada sistem elektronik yang terancam, yang terganggu.
Ya memang namanya hacker mencuri data, menyalin data secara tidak sah, ya pasti.
Tidak serta-merta mengganggu sistemnya, merusak sistemnya, tidak.
Tapi bahwa itulah esensi dari perlindungan data pribadi nanti.
Undang-undang ini itu maunya menjamin, ya, tuntutannya adalah menjamin bahwa data pribadi harus dilindungi oleh para pengendali data pribadi.
Jadi kalau tadi disampaikan nanti kira-kira seperti apa, apakah akan mudah diketahui?
Ya saya kira kita melihat.
Data yang bocor itu pengendalinya siapa?
Masing-masing pengendali data itu kan ketahuan.
Jenis data yang dikumpulkan, pola pengumpulannya itu kan masing-masing ketahuan.
Nah, saya kira nanti dari sana.
Dan kemudian memang mestinya kalau saran saya justru kalau memang ada kebocoran, diakui ada kebocoran.
Kemudian sampaikan mungkin kepada cyber reskrim barangkali.
Sehingga polisi bisa ikut membantu.
Mencari siapa yang mencuri data ini.
Jangan malah mengatakan bahwa itu data yang sifatnya umum saja.
Dalam dunia digital nggak ada urusannya umum sama sensitif.
Kalau database bisa diretas itu artinya hari ini mungkin disampaikan yang umum, besok yang sensitif akan keluar.
Jadi saya kira kurang tepat.
Saya terus terang tidak sepakat dengan mengatakan itu data umum kok, nggak bisa.
namanya database data umum
Namanya database dari sebuah pengendali data.
Itu harus diamankan, harus dijamin keamanannya.
Jadi mudah-mudahan ke depan ini dengan undang-undang ini nanti disahkan.
Ada patokan hukum ya.
Pegangan hukum yang kuat, rujukan hukum yang kuat.
Sehingga pengendali data makin meningkatkan security systemnya.
Kemudian juga para peretas juga harus berpikir dua kali, tiga kali.
Kemudian data yang diambil toh juga tidak akan bisa digunakan.
Kalau ketahuan misalnya ada yang membeli mau untuk apa?
Akan ketahuan juga lama-lama.
Baik, Pak Haris, ini kemudian sampai langsung dipimpin Presiden.
Langsung di bawah komando presiden atau lembaga tim khusus respon tim ini.
Apakah menurut Anda ini sesuatu yang telat?
Apakah DPR tidak pernah melakukan koordinasi bagaimana desakannya terhadap pemerintah?
Yang rasanya kemarin terus menolak dan juga rasanya tidak pernah menanggapi serius begitu kebocoran-kebocoran ini.
Setiap kali terjadi kebocoran dan kami menerima dari media atau dari mana pun yang menyampaikan kepada DPR.
Kami selalu mengadakan rapat.
Kami panggil Kementerian Kominfo, BSSN, untuk kita sampaikan.
Dan kita sudah sedemikian rupa meminta agar mereka melakukan langkah-langkah.
Ya, alhamdulillah kalau hari ini dibuat task force atau apalah namanya yang dibuat dipimpin oleh Pak Presiden.
Mudah-mudahan akan ada greget yang lebih baik lagi dalam penanganan kebocoran data ini. Baik.
Kalau selama ini DPR sudah lakukan.
Setiap kali ada kebocoran kita selalu pertanyakan dan bagaimana.
langkah yang diambil oleh Kementerian Kominfo dan BSSN.
Baik, baik. Ini tadi ada yang menarik juga ketika Anda menjabarkan soal kealotan begitu, mengapa cukup lama Anda menyebutkan DPR ingin independen.
Tapi kemudian pemerintah rasanya bersikukuh ingin tetap dari eksekutif.
Nah, kemudian ketika nanti diserahkan kepada presiden, lembaga pengawas atau otoritas pengawas PDP ini.
Apakah kemudian tidak ada tumpang tindih begitu, Pak?
Pemerintah artinya menjadi wasit dan juga pemain.
Hanya koordinasi, hanya rekomendasi saja yang diberikan sama pengawas PDP ini, Pak?
Tidak demikian. Jadi kalaupun misalnya independen itu juga bertanggung jawab langsung pada presiden kan.
Hanya bedanya kami melihat bahwa titik temunya ada di sini nih.
Kalau independen sebagaimana maksud kami selama ini adalah penunjukannya oleh DPR, pemilihannya oleh DPR.
Kemudian tapi mereka juga di bawah presiden.
Sebagaimana misalnya KPI, KIP, semua ada di bawah presiden.
SK-nya juga dari presiden semuanya sama, hanya beda proses perekrutannya begitu.
Oke baik, saya akan ke Mbak Sivera. Kemarin kemudian Elsa menyebutkan khawatirannya soal kemudian jika ini masih di bawah presiden.
Apalagi jika nanti kemudian lembaga pengawas ada di bawah Kominfo. Seperti apa, Mbak Sefera?
Oke, terima kasih, Mas.
Jadi memang ada beberapa hal ya yang ingin saya sampaikan terkait dengan ini.
Satu, penting sekali memang untuk meletakkan lembaga ini sebagai sebuah lembaga independen.
Karena kita tahu bahwa cakupan materi di dalam rancangan undang-undang pelindungan data pribadi itu tidak hanya untuk sektor swasta.
Tapi juga untuk sektor publik atau dalam konteks ini adalah pemerintah.
Jika sebuah lembaga ini berada di bawah Kominfo atau juga berada di bawah pemerintah gitu ya secara umum.
Ini tentu akan menimbulkan ketidak efektifan di dalam penegakannya ya.
Ketika ada sebuah lembaga di bawah sebuah kementerian.
Lalu ketika dia harus menegur Menko, harus menegur kementerian yang lain.
Saya tidak merasa bahwa ini nanti akan bisa dilaksanakan dengan efektif.
Mungkin secara konseptual dicatat dalam undang-undang bisa gitu.
Tapi mungkin dalam implementasinya ini akan jadi tantangan yang tersendiri gitu.
Bagi lembaga ini nantinya gitu.
Dan bahkan kalau misal kita melihat di dalam berbagai kasus kebocoran data,
Pemerintah ini kan sering kali sangat reluctant ya, Mas ya.
Jadi sering kali misalnya di dalam kebocoran data.
Bjorka misalnya.
Ini kan Kominfo melalui siaran persnya merespon bahwa.
Ini tidak berasal dari Kominfo kebocorannya.
Lalu dulu pada saat e-hack bocor.
Kemenkes bilang bahwa ini data bocornya dari data e-hack yang lama.
Sekarang udah nggak digunakan.
Ini kan sebenarnya ada sikap-sikap reluctant yang sebenarnya harus ditegakkan.
Oleh lembaga yang kemudian imparsial, independen dari pengelolaan pemerintah itu sendiri gitu.
Jadi efektivitas ketika lembaga ini independen akan sangat bisa menjangkau.
Bagaimana nanti sistem penegurannya.
Lalu bagaimana penanganannya.
Dan bahkan ini akan membantu kita sebagai subjek data.
Ketika ada sebuah kebocoran data pribadi.
Kurang lebih seperti itu, Mas.
Terkait dengan otoritas pelindungan data pribadi yang independen.
Baik, saya akan ke Pak Abdul Haris.
Bagaimana meresponnya, Pak?
Harapannya ketika independen akan imparsial begitu.
Bagaimana jaminannya dalam UU PDP nanti ketika setelah disahkan?
Saya tidak, ya dalam pembentukan undang-undang kemarin juga kita bahas alternatif-alternatif.
Bagaimana karena Elsam termasuk yang memberi masukan pada kami.
Tapi coba bayangkan kalau independen sama sekali kemudian dia tidak punya apa, tidak di bawah presiden.
Tidak di bawah siapa-siapa.
Itu. Terus kemudian dia dapat anggaran dari mana?
Ini kan problemnya salah satunya itu.
Kalau anggarannya kecil, tidak punya untuk operasional.
Padahal untuk urusan kebocoran data atau perlindungan data pribadi ini butuh dana yang cukup besar.
Contoh misalnya ya, kita melihat independen.
Tapi tetap sesungguhnya di bawah presiden juga.
Jadi nggak bisa kemudian independen terus berdiri sama sekali.
Kita melihat KPK misalnya, apakah dibilang tidak efektif?
Artinya dia bisa menjalankan fungsi dengan baik.
Dan dia di bawah presiden juga, itu bertanggung jawab pada presiden kan dia.
Jadi saya kira kalau kemudian imparsial sama sekali.
Kemudian berdiri sendiri.
Saya tidak melihat ini sebagai satu solusi bahwa kemudian pasti akan mampu menjamin itu semuanya.
Terus kalau kemudian sebaliknya malah.
Dia bisa mendapatkan sumbangan dana dari masyarakat.
Nah, nanti kan malah kemudian malah didikte oleh masyarakat yang merasa menyumbang kan.
Itu masalah juga. Itu.
Jadi saya kira contoh lembaga ini sudah kami pertimbangkan dengan baik.
Sehingga titik temunya ada di situ.
Baik, masalah keuangan dan juga masalah pengawasan.
Mbak Sivera, tanggapannya seperti apa?
Iya, terima kasih.
Jadi mungkin kalau misal ditanya, ini nanti lembaganya justru gimana independen gitu.
Kami melihat bahwa sebenarnya kita ada ombudsman.
Ada juga Komnas HAM yang bisa kita katakan sebagai sebuah lembaga independen.
Kalau bicara mengenai Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK gitu.
Justru dengan adanya revisi yang terbaru Undang-Undang KPK itu menurunkan efektivitasnya kalau misal kita melihat ya.
Kita kan memang sekarang secara eksplisit di dalam undang.
Undang Pemberantasan Korupsi kan disebutkan bahwa.
KPK ini adalah rumpun lembaga eksekutif yang independen.
Dan ternyata dari penelitian yang dilakukan oleh kawan-kawan di ICW misalnya,
Terjadi penurunan terkait dengan bagaimana kepercayaan masyarakat terhadap KPK gitu.
Dan kalau misal kita bertanya seperti apa, koordinasinya seperti apa,
Justru mungkin yang membedakan seperti ini ya Pak dan Mas gitu.
Kalau misal kita melihat bahwa lembaga itu adalah bagian dari eksekutif atau pemerintah.
Maka memang jelas bahwa di sini konteksnya dia akan.
Lapor kepada presiden sebagai sebuah kepala pemerintahan gitu.
Kepala dari eksekutif kalau melihat dari hukum administrasi.
Tapi sebenarnya kita melihat ketika memang ada Komnas HAM,
Lalu juga ada ombudsman yang harus berkoordinasi dengan presiden.
Sebenarnya saya melihat ini sebagai bagaimana jabatan presiden sebagai kepala negara.
Jadi ini juga menjadi dua diskursus yang menjadi penting gitu.
Terkait dengan adanya otoritas perlindungan data pribadi yang independen.
Dan bahkan kalau kita melihat gitu ya dari berbagai negara di dunia.
Penelitian terakhir yang dikemukakan oleh Graham Greenleaf.
Yang sudah memiliki legislasi atau regulasi terkait dengan PDP.
Itu sekitar 148 sampai dengan 150 negara saat ini.
Itu memang memiliki otoritas pelindungan data pribadi yang independen gitu.
Apalagi dengan kondisi RUU PDP sekarang yang akan disahkan nanti ada pidananya.
Nanti ada sanksi administratifnya, akan lebih efektif dan relevan.
Ketika ada sebuah lembaga khusus yang memang dia independen untuk menegakkan.
Adanya pelanggaran terhadap pelindungan data pribadi di Indonesia.
Baik, saya akan minta komentar Pak Ardi ketika kemudian lembaga pengawas atau otoritas pengawas ini.
Kemudian diserahkan pada eksekutif, apakah kemudian ini masih sejalan begitu dengan perspektif?
Masalah keamanan data publik, tapi tidak langsung dijawab karena kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda.
Masalah kebocoran data kini masih dan kian mengkhawatirkan. Kita masih akan melanjutkan dialog marak kebocoran data RUU PDP.
Apakah menjadi solusinya? Masih dengan sejumlah narasumber dan saya akan ke Mas Ardi Suteja tadi.
Sebelum jeda kita membahas bagaimana kemudian posisi dari lembaga pengawasan.
Apakah kemudian ketika di bawah eksekutif ini masih akan sejalan begitu dengan perspektif kita?
Prioritasnya adalah pengamanan data publik, Mas Ardi.
Terima kasih ya. Ini sebetulnya saya harus sampaikan apresiasi ya kepada teman-teman di DPR.
Komisi 1 terutama yang telah berjuang bersama-sama dengan teman-teman LSM Elsam.
Dan kami-kami di komunitas ya di dalam memperjuangkan RUU PDP ini, karena ini merupakan suatu perjuangan yang cukup lumayan panjang.

Kalau sekarang sudah ada produk hukumnya nantinya akan disahkan di paripurna, ini luar biasa ya.
Pasti ada kekurangan. Ya.
Nah, di situlah yang diharapkan fungsi masyarakat ya.
Semua yang merasa memiliki kepentingan ikut mengawasi.
Dan di sini juga dituntut nanti peran Bapak Presiden sebagai apa? Saya melihat figur Bapak Presiden ini sebagai penengah ya.
Penengah yang bisa juga bisa menyatukan perbedaan-perbedaan persepsi di dua belah pihak ya.
Sehingga ini bisa berjalan lancar ke depan walaupun tidak sempurna.
Tapi paling tidak kita sudah memiliki semacam panduan baku ya.
Bagaimana kira-kira bisa kita menekan resiko-resiko terjadinya kebocoran data.
Yang selama ini memang belum pernah ada dan ini sekarang sudah ada.
Mari kita dukung gitu.
Walaupun mungkin ada perbedaan persepsi ini di bawah eksekutif segala macam, ada independen.
Saya kira bukan itu masalahnya.
Adalah bagaimana kita sekarang mendukung dulu.
Ini bisa berjalan, kita lihat performa dari lembaganya nanti ketika dibentuk ya.
Itu yang harus dibuktikan.
Mereka harus buktikan dulu pada masyarakat bahwa ini adalah lembaga yang efektif untuk bisa ikut menanggulangi potensi-potensi risiko kebocoran data.
Baik, tapi apakah kemudian ketika masih akan dibawa pemerintah, kita tidak akan kemudian mengulang masalah kelemahan pertahanan siber ini kemudian, Mas Ardi?
Apakah kemudian tidak perlu lagi tambahan pengawas atau ini memang berada di independen untuk kemudian lebih memperkuat?
Karena dianggap lebih paham begitu terkait dengan masalah digital.
Seperti apa, Mas Ardi?
Ya, pertama gini, bukan hanya lembaga aja.
Yang perlu diperkuatkan, oke, kita sekarang ada badannya, ada bentuknya.
Tapi badan ini kan harus diawaki oleh yang menggerakkan.
Nah, SDM ini nggak bisa sembarangan.
SDM-nya harus yang mumpuni ya, punya kompetensi, punya keahlian, punya pengalaman.
Dan tentunya juga harus memiliki sertifikasi profesi yang memang mendukung.
Kalau tidak didukung oleh semua ini, lantas apa yang bisa diharapkan?
Dia tidak akan mengerti konteks yang akan dia bahas di dalam lembaga ini, dan ini menjadi penting.
Karena di era digital ini ternyata tidak seperti.
Gambaran yang seperti selama ini kita pahami bahwa ini memerlukan keahlian-keahlian khusus.
Kalau kita mengulangi pembentukan lembaga, merekrut orang seperti yang sudah-sudah.
Terus terang aja lembaga ini menurut saya tidak akan lebih efektif dari sebelumnya.
Baik, saya akan minta tanggapan dari Mbak Severa seperti apa.
Kemudian publik akhirnya dituntut, didesak untuk kemudian juga mengawasi lembaga pengawas PDP ini.
Oke, terima kasih banyak.
Jadi kami berharap sih jangan sampai ketika ada kebocoran data pribadi.
Responnya sama seperti tadi BSSN ya.
Tadi BSSN mengungkapkan bahwa kayak belum ada sistem elektronik yang terganggu atau sedemikian rupa gitu.
Kami berharap meskipun nanti ya pada disahkannya akan ada di bawah pemerintah gitu ya.
Kami semua gitu ya, misalnya dari teman-teman masyarakat sipil juga tentu akan mengkawal terkait dengan bagaimana lantas lembaga tersebut gitu.
Dan satu hal lagi sebenarnya, Mas.
Kalau misal kita bicara mengenai lembaga negara independen dan juga LPNK.
Kalau misalnya ini kan berarti di bawah pemerintah dalam konteks ini. Kalau
Di bawah presiden gitu ya.
Berarti kan ini nanti akan menjadi sebuah lembaga pemerintah non kementerian gitu.
Yang mana kalau misal kita lihat gitu ya.
LPNK ini sangat akan bergantung pada political will dari pemimpin.
Maksudnya adalah presiden gitu.
Misalnya saja di tahun 2020 ada banyak sekali lembaga yang kemudian dihapuskan gitu oleh presiden.
Sebenarnya ketika sebuah lembaga ini adalah independen dan secara langsung dinyatakan di dalam undang-undang bahwa dia independen.
Memiliki kewenangan sedemikian rupa.
Dia tidak akan dengan mudah untuk bisa dihapuskan.
Untuk bisa digantikan gitu.
Tapi kalau misal lembaga ini di pengaturannya di bawah undang-undang.
Misalnya di dalam kepres, di
Di dalam perpres.
Ini kan sangat memungkinkan ya.
Untuk diubah sedemikian rupa.
Untuk nanti diubah mekanismenya.
Tiap tahun sesuai dengan pergantian presiden.
Ini kan juga menimbulkan ketidakpastian gitu.
Terhadap adanya sebuah lembaga ini gitu.
Mumpung ini belum disahkan.
Akan menjadi satu ruang yang baik gitu.
Untuk kita kemudian bisa gitu.
Menciptakan sebuah lembaga negara yang independen gitu.
Kalaupun memang ini.
Nantinya akan dibuat seperti KPK.
Atau beberapa lembaga negara yang lain.
Yang di bawah eksekutif.
Tapi dia juga independen.
Perlu juga seharusnya ditekankan.
Bagaimana sebenarnya kewenangannya.
Lalu juga tanggung jawab yang diemban.
Karena kalau misal kita lihat di rancangan undang-undang PDP.
Saat ini kan secara eksplisit menyatakan bahwa.
Terkait dengan pelindungan data pribadi.
Ini wewenang utamanya ada di dalam pemerintah gitu.
Baru dalam pelaksanaannya.
Akan dibentuk sebuah lembaga.
Ini kan kelihatan.
Bahwa sebenarnya ada di bawah pemerintah gitu.
Dan bagaimana koordinasinya ya?
Saya jujur saja.
Perlu sekali ini nanti untuk bisa dikawal dan diawasi.
Atau bahkan diimprove secara bersama, Mas.
Karena memang masih banyak sekali ya.
Dan otoritas PDP independen ini sebenarnya kunci.
Dari dapat dilaksanakannya Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Di dalam sebuah negara.
Ini menarik kemudian frasa akan dibentuk.
Dan bagaimana detailnya?
Pak Abdul Haris, seperti apa kemudian khawatiran dari publik ini, Pak?
Soal ternyata tidak ada secara detail.
Nanti diharapkan akan dibahas setelah kemudian ini akan menjadi undang-undang begitu.
Tahapan yang pertama saya berharap segera disahkan dulu.
Undang-undang ini adalah usulan pemerintah.
Membuat undang-undang ini.
Itu bukan maunya DPR saja.
Tapi juga ada pemerintah pembahasannya.
Jadi tidak bisa seperti yang dikatakan mbaknya dari Elsam itu.
Semaunya dia sendiri.
Itu nggak bisa.
Ini usulan pemerintah.
Itu antara DPR dengan pemerintah.
Ya pastilah ada tarik ulur.
Cari titik temu.
Kalau maunya kaku-kakuan, ya.
Yang di kanan tetap di kanan.
Yang di kiri di kiri.
Yang ada titik temu.
Undang-undang nggak jadi.
Kira-kira kan seperti itu.
Jadi saya kira ini mengelola negara tidak semudah.
Kalau mau saya begini.
Terus harus begini.
Ya, tidak seperti itulah saya kira.
Saya sepakat dengan Pak Ardi tadi.
Kita berharap ini segera disahkan.
Bahwa kekurangannya pasti.
Tidak mungkin sempurna.
Nanti kita awasi bersama.
Kita kawal bersama.
Kita kasih masukan bersama.
Ketika ada undang-undangnya.
Jawaban atas ketidakpastian yang selama ini.
Itu ada jawabannya.
Baik, Pak Aris.
Dalam RUU PDP ini.
Apakah memang sudah
Ada atau jangan-jangan nanti?
Begitu dibahas bisa lewat Perpres.
Bisa lewat Kepres atau seperti apa?
Saya belum bisa menyampaikan ya.
Sebagai ketua panja.
Detail undang-undangnya sebelum disahkan.
Tata tertibnya seperti itu.
Tidak bisa membacakan secara keseluruhan.
Tapi upaya maksimal untuk.
Untuk betul-betul mengatasi.
Sekali lagi ini yang kita lindungi adalah data pribadi.

masyarakat di indonesia

Soal pertanyaan ada atau tidak.
Ada atau tidak.
Terkait dengan detail lembaga pengawas.
Yang dikhawatirkan oleh.
Baik, saya akan minta tanggapan dari Mas Ardi.
Kekhawatiran ini apakah kemudian.
Cukup terjawab gitu?
Ketika disebutkan nanti akan dibahas.
Setelah disahkan menjadi undang-undang, Mas Ardi.
Ya, saya kira memang prosesnya seperti itu.
Tidak ada sesuatu yang instan ya.
Untuk bisa mencapai tahap.
Di mana ini akan dibicarakan.
Dibahas di paripurna.
Pengesahan undang-undang aja sudah luar biasa.
Ya, saya kira kita masih bisa bersabar.
Lembaganya dibentuk ya.
Melalui Kepres ya.
Itu masalah teknis saya kira ya.
Dan paling tidak.
Perjuangan untuk ada undang-undang itu sendiri.
Dan ini juga harus kita catat.
Bahwa ini perjuangan semua pihak ya.
Bukan hanya sepihak.
Ada pemerintah di situ.
Ada kita-kita di industri ya.
Jadi ini upaya bersama.
Jadi kalau udah sampai tahap ini.
Ya seharusnya kita.
Sebaiknya kita dorong.
Ikut dukung ya.
Bapak Presiden mau bentuknya seperti apa.
Ya, kita percayakan pada beliau lah.
Baik, Mas Ardi ini.
Kemudian yang menjadi pertanyaan.
Apakah kemudian ketika menjadi undang-undang PDP.
Tentu ini menjadi solusi.
Untuk kemudian semua masalah kebocoran.
Hanya menjadi penambah regulasi.
Tanpa menyelesaikan masalah.
Tapi dijawab nanti.
Kita akan jeda sejenak.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan masih melanjutkan dialog.
Maraknya kebocoran data.
Apakah RUU PDP menjadi solusinya?
Ini akan saya tanyakan langsung kepada Mas Ardi.
Apakah ini menjadi solusi yang kita tunggu-tunggu?
Apakah kemudian ini bisa menyelesaikan masalah?
Hingga ke akarnya, Mas Ardi.
Saya tidak demikian berpandangan ya.
Ini adalah salah satu apa.
Adanya keberadaan undang-undang ini.
Hanya sebagai salah satu upaya.
Untuk menekan resiko yang ada ya.
Tapi kalau mau bicara apa namanya?
Namanya menghilangkan atau menghilangkan sama sekali.
Kebocoran data itu tidak mungkin.
Karena kebocoran data ini dari dulu sudah ada.
Sudah ada sebelum ada zamannya internet.
Itu sudah terjadi.
Dan di negara maju pun.
Juga secanggih apa pun.
Tetap terjadi kebocoran data itu.
Nah, yang sekarang harus dipahami ya.
Bagaimana membentuk pola pikir ya.
Yang mampu mengantisipasi potensi resiko-resiko yang akan timbul.
Nah, kalau ini tidak dibangun.
Tidak dibangun awareness-nya ya.
Ya terus akan terus terjadi kebocoran data itu.
Dan saya tidak meyakini.
Bahwa produk hukum yang sekarang sudah kita.
Sudah menjadi akan disahkan di paripurna DPR nantinya.
Itu bisa paling menjadi solusinya, tidak.
Tapi paling tidak ini bisa menjadi upaya.
Untuk menekan resiko-resiko yang kemungkinan akan timbul kemudian.
Baik, apakah kemudian
Jika kemudian disebutkan mengatur denda dan juga sanksi.
Ini cukup kemudian untuk kemudian membuat pemerintah.
Atau pemegang data publik ini, Mas Ardi.
Untuk bisa lebih menjaga begitu.
Atau jangan-jangan nanti ketika.
Lembaga pengawas juga ada berada di bawah pemerintah.
Ini akan semacam hanya koordinasi.
Hanya semacam rekomendasi saja begitu, Mas Ardi?
Kalau dibilang apa namanya ini lembaga pemerintah.
Saya kira inilah yang kenapa saya tadi sampaikan.
Bahwa perlu peran dari masyarakat untuk juga ikut mengawasi ya.
Teman-teman di DPR juga ya.
Teman-teman LSM lainnya.
Karena kalau memang menyimpang.
Ya ini tentunya kita harus bersuara.
Kan sudah disampaikan.
Bapak Presiden sendiri yang ngomong bahwa data ini sekarang ada di new oil ya.
Ini adalah aset strategis.
Nah, kalau aset strategis
Saya kita tidak bisa jaga.
Lantas mau ke mana?
Ya, bangsa ini mau dibawa ya.
Ekonomi kita akan terganggu.
Sosial kita kan.
Ini akan merembet ke mana-mana ya.
Perlu kita sadari.
Bahwa yang namanya data.
Bentuknya apa pun data itu.
Itu sudah menjadi aset strategis ya.
Yang penyalahgunaannya bisa menjadi masalah keamanan nasional.
Mas Ardi, tadi Anda mengatakan juga soal bagaimana kualitas SDM.
Pengelola dari infrastruktur digital.
Ini juga perlu diperhatikan.
Apakah kemudian ketika RUU ini akan disahkan menjadi undang-undang PDP,
Ini juga bisa kemudian meningkatkan harapan dari kualitas SDM-nya itu tadi.
Saya kira demikian ya.
Karena di dalam rancangan undang-undang PDP yang saya sudah baca.
Itu memang tadinya apa yang kita harapkan adanya semacam profesi ya.
Profesi perlindungan data itu ternyata termaksud di dalam rancangan undang-undang itu.
Sehingga ke depan nanti juga di samping ada undang-undang.
Juga akan melahirkan berbagai bentuk profesi baru di bidang perlindungan hukum.
Di perlindungan data.
Nah, ini juga tentunya akan menjadi suatu apa mata, boleh dikatakan mata kuliah baru ya.
Yang juga akan menarik minat banyak adik-adik atau teman-teman profesional.
Yang untuk mau menekuni masalah perlindungan data ya.
Sehingga kita paling tidak memiliki ke depan akan memiliki SDM SDM perlindungan data yang berkualitas.
Baik, baik. Mbak Sefira, tanggapannya seperti apa?
Seberapa optimis kemudian kita sebagai publik untuk melihat Undang-Undang PDP ini mampu nantinya menjadi solusi?
Mengurangi kebocoran yang kian masif terjadi?
Iya. Jadi sebenarnya dengan adanya RUU PDP ini akan memang ada beberapa hal yang terimprove atau meningkat gitu.
Satu, ada kemudian hak subjek data yang direkognisi.
Lalu juga ada kewajiban pengendali dan juga pemroses data.
Yang dulunya mungkin belum secara efektif gitu.
Ada sekarang ada di sana gitu, dan juga berbagai hal yang lain gitu.
Meskipun gitu ya, tadi mungkin seperti yang disampaikan Pak Ardi dan juga Pak Abdul Karis.
Bahwa memang ini bukan menjadi end game-nya gitu.
Tapi justru akan ada banyak hal yang perlu kita lakukan.
Ini adalah langkah awal, langkah utama yang bisa menjadi rujukan bagi kita untuk kemudian ketika ke depan terjadi pelanggaran data pribadi gitu.
Tapi juga tidak serta-merta akan menyelesaikan sebuah masalah gitu.
Karena selama ini juga misalnya apakah dengan adanya undang-undang tindak pidana korupsi, korupsi selesai?
Justru ya ini menjadi langkah awal yang bisa kita lakukan bersama gitu.
Dan mungkin yang kedua yang tadi disampaikan Pak Abdul Karis bahwa membuat negara atau di dalam negara tidak bisa seenaknya atau maunya sendiri.
Dari kami Pak, dari rakyat, maksudnya dari LSM justru ya ingin menyampaikan apa yang menjadi aspirasi kami gitu.
Mungkin memang itu yang kemudian diperdebatkan oleh pemerintah dan juga DPR.
Dan kami tentu dengan sangat senang dan juga secara penuh mendukung adanya RUU PDP.
Khususnya kami di Elsam yang juga mengadvokasi terkait isu tersebut gitu.
Tapi kami juga ingin gitu menyampaikan bagaimana kemudian yang menjadi ideal, bagaimana yang menjadi contoh di praktik di negara lain gitu.
Meskipun memang kami akan menyerahkan proses itu secara prosedural dan juga politik ke pemerintah dan juga DPR.
Tapi itu menjadi aspirasi gitu bagi kami.
Dan sebenarnya mungkin Mas ada beberapa catatan yang kami di masyarakat sipil juga concern terhadap adanya RUU PDP ini.
Mungkin satu saja yang kemudian menjadi sangat penting adalah terkait dengan sanksi pidana gitu.
Kami dari masyarakat sipil sebenarnya ingin ada penghapusan sanksi pidana tersebut gitu.
Tapi ternyata memang ada.
Dan ada satu pasal yang sebenarnya mengkhawatirkan bagi teman-teman pers.
Kami takut bahwasannya undang-undang ini menjadi undang-undang ITE 2.0 yang bisa kemudian mengkriminalisasi teman-teman pers gitu.
Karena di dalam RUPDP khususnya di pasal 67 ayat 2 yang mana itu mengatur terkait dengan pasal 65 ayat 2.
Akan ada sanksi pidana bagi setiap orang yang dengan sengaja melawan hukum mengungkapkan data pribadi yang bukan miliknya atau orang lain.
Kami juga takut dan concern bahwa ini akan menjadi satu bumerang gitu bagi teman-teman pers.
Karena misalnya dalam Undang-Undang ITE yang sedemikian rupa juga dirumuskan bahwa ketika ada melawan hukum segala macam.
Tapi sering kali itu dijadikan ruang untuk mengkriminalisasi gitu.
Jadi kami sangat concern juga terhadap isu tersebut gitu.
Meskipun juga kami melihat ada beberapa hal lain yang menjadi isu seperti halnya terkait klasifikasi terhadap perlindungan data pribadi spesifik.
Lalu juga data pribadi anak yang sudah diatur memang.
Tapi kami melihat ada beberapa hal yang perlu untuk diatur.
Misalnya terkait dengan batasan usianya, lalu juga bagaimana pengecualian terhadap pemrosesan data anak tanpa wali ketika untuk kepentingan konseling dan psikologis.
Lalu yang penting juga adalah pembabakan sanksi administrasi atau administrasi denda.
Jadi memang tentu kami mendukung RUU PDP ini, tapi memang betul kami juga akan tetap mengkawal bagaimana sampai nanti RUU PDP ini disahkan dan juga diimplementasikan.
Karena tentu kami berharap banyak.
dan juga berharap banyak
Tentu kami juga berterima kasih gitu.
Tapi ya selalu ada ruang untuk kita bisa membenah lalu juga mengimprovisasi.
Jadi saya rasa ini luar biasa ada, tapi memang perlu ada satu tindakan konkret juga gitu dari berbagai stakeholders untuk penegakan Undang-Undang PDP ketika nanti sudah disahkan.
Mungkin itu,
Baik, ini potensi bumerang, khawatiran terkait kriminalisasi yang digunakan secara tidak tepat.
Begitu Pak Abdul Haris, bagaimana menanggapi aspirasi ini, Pak?
Saya kira beda ya dengan undang-undang.
dengan ru pdp
dengan ru pdp
Undang-undang ini.
dengan undang undang ini pdp
Karena data pribadi itu sifatnya pasti banget gitu loh.
Nggak ada perdebatan. Kalau itu data pribadi saya.
Ya memang orang lain tidak boleh menggunakan kecuali atas konsen, atas persetujuan saya.
Nggak ada perdebatan di sini.
Nama Abdul Haris itu ya nama saya.
Tanggal lahir ini tanggal lahir saya.
Jenis kelamin, agama, dan seterusnya. Ini anak-anak punya saya itu.
Kalau misalnya Mas Bram menggunakan punya saya, mengekspos saya tanpa sepengetahuan saya.
Ya nggak boleh.
Beda kalau yang memang kita melihat Undang-Undang ITE betapapun pasal yang disiarkan itu sudah ditolak 3 kali.
Tapi memang pelaksanaan di lapangan itu yang mungkin ada sedikit perbedaan.
Oleh karenanya ini juga pernah kita exercise dalam pembahasan.
Undang-Undang PDP berkaitan dengan masalah ini.
Ada masukan, ya, termasuk dari Elsam juga ngasih masukan ini begini begini.
Tapi kita membahasnya waktu itu ya bahwa ini data pribadi yang tertentu sudah jelas apa saja yang tidak boleh diekspos oleh siapa pun tanpa persetujuan. Gitu.
Nanti kalau misalnya boleh, akhirnya kemudian awur-awuran juga.
Jadi rusak lagi.
kalau ada perbedaan
Kalau ada.
Ada pembolehan-pembolehan.
Kalau ini boleh.
Kalau itu nggak boleh.
Nanti lebih mengundang perdebatan lagi.
Pak Haris, artinya ada batasannya begitu ya?
Maksud Anda nanti dalam RUU PDP ini soal data pribadi itu apa saja kemudian yang mencakup definisi dari data pribadi ini?
Ada, lengkap sudah.
Jadi begini Mas, misalnya nih, ada sering diilustrasikan begini.
Setelah PDP disahkan.
Diundangkan dan dilaksanakan.
Nanti tidak lagi kita akan diganggu oleh, maaf ya, sales-sales tertentu, perusahaan tertentu.
Terus apa kemudian sales perusahaan tertentu ini nggak boleh menelpon nasabahnya?
Karena memang kalau dia nasabahnya.
Tapi kalau pindah perusahaan terus kemudian data di perusahaan yang lalu dibawa kemudian untuk nelponin kita.
Ini masalah gitu loh.
Tapi selama masih dalam persetujuan kita dengan.
Sebagai kita sebagai nasabah perusahaan A misalnya, ya mereka berhak menelpon kita, menghubungi kita.
Kaitannya dengan mungkin perbaikan layanan dan lain sebagainya boleh.
Tapi kalau dia sudah pergi dari perusahaan A ke perusahaan B, terus kemudian dia menawarkan jasa dari perusahaan B.
Di mana kita tidak ada persetujuan terhadap perusahaan B tersebut.
Nah, ini masalah.
Baik, baik. Terakhir pertanyaannya, kapan rencana akan diparipurnakan dan disahkan, Pak Haris?
Nunggu jadwal paripurna.
Setelah biasanya ada badan musyawarah untuk penjadwalan paripurna dan mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Baik, harapan ini tentu menjadi jawaban begitu.
Bagaimana terkait dengan respon pemerintah dan juga legislatif terkait keresahan masyarakat atas bocornya sejumlah data.
Tidak hanya data pribadi, data publik, tapi juga rahasia negara begitu.
Terima kasih telah bergabung bersama kami Ketua Panja RUU PDP DPR RI Abdul Haris.
Dan juga Ketua Indonesia Cyber Security Forum.
Ardi Suteja, kemudian ada peneliti dari Elsam, Shefira dan Madiah.
Terima kasih telah bergabung bersama kami. Selamat malam, salam sehat selalu.